Purnomo dinyatakan positif usai dua kali tes swab PCR tak lama setelah bertemu Presiden Joko Widodo di Jakarta pada Kamis pekan lalu.
Purnomo menjalani tes PCR pertama pada Jumat pekan lalu sehari setelah bertemu Presiden.
Kemudian pada hari Sabtu ia mengikuti tes PCR lagi atas arahan Dinas Kesehatan Kota Surakarta.
Dan saat ini Purnomo menjalani karantina mandiri di kediamannya karena tidak merasakan gejala sama sekali.
Ahmad Purnomo sempat bertemu dengan Presiden Jokowi pada pekan lalu.
Pertemuan itu dilakukan menjelang pengumuman PDIP mengusung Gibran Rakabuming Raka sebagai bakal calon wali kota di Pilwalkot Solo 2022.